Mencuatnya berita tentang Askan, si tukang becak yang memiliki uang 48 juta rupiah, pihak rumah sakit.
Dr. Sutomo Surabaya mendadak kedatangan sejumlah orang yang mengaku sebagai anggota keluarganya.
Namun sayang, pengakuan mereka ditolak pihak rumah sakit karena tidak bisa menunjukkan kartu anggota keluarga yang jelas.
Sejak mencuatnya berita Asnan si tukang becak yang mempunyai uang 48 juta rupiah di becaknya, pihak Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya mengaku kedatangan sejumlah orang tak dikenal yang mengaku sebagai anggota keluarganya.
Sejumlah orang tersebut tiba-tiba datang dan menjenguk Asnan yang dirawat intensif di ruang Palem 1 Dr. Sutomo, Surabaya.
Namun sayang pengakuan mereka ditolak oleh pihak rumah sakit karena tidak bisa menunjukkan kartu keluarga yang jelas.
Bahkan saat diminta keterangan.
Para pengaku keluarga Asnan ini justru memilih kabur.

Di Rumah Sakit Dr. Sutomo, kondisi Asna yang didiagnosa menderita penyakit paru-paru yang sebelumnya lemas kini semakin membaik.
Bahkan dirinya baru mengingat nama aslinya adalah Askan, bukan Asnan.
Pihak Kecamatan Tambaksari berharap melalui berbagai pemberitaan, keluarga Askan segera ditemukan.
Jadi kita berharap mudah-mudahan dengan adanya berita-berita ini keluarganya muncul.
Harapan kita seperti itu. Yang penting itu betul-betul keluarganya.
Sehingga bisa membantu yang bersangkutan di rumah sakit juga.
Askan sebelumnya ditemukan dalam kondisi lemas di atas becaknya karena sakit di kawasan Tambak Sari, Surabaya.
Namun dirinya menjadi viral setelah warga menemukan uang sebesar 48 juta rupiah.
Yang tersimpan di dalam jok becaknya.